Ya, Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah semakin dekat.
Kita pantau bersama bagaimana kondisi arus mudik pagi ini di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Oke, kita akan cek di Stasiun Pasar Senen.
Wow, sudah ada Sandra Insanisari di sana.
Halo Sandra, di belakang Anda sudah banyak calon penumpang kereta api.
Yang mengantri akan pulang kampung maupun melakukan perjalanan keluar daerah Jakarta.
Seperti apa antriannya di sana?
Ya, selamat dini hari, Dea dan juga Iqbal.
Betul sekali, hari ini tanggal 18 April 2022.
Di belakang saya pun sudah terlihat ya untuk stasiun Senen ini ramai dipadati pengunjung.
Seperti hari sebelumnya.
Jadi kemarin kami juga sudah di sini.
Berdasarkan pantauan kami selama 2 hari ini memang stasiun Pasar Senen ini
Ramai dipadati para penumpang.
Dan kalau memang dibandingkan ini dia dengan hari
Sebelumnya, kemarin tepatnya tanggal 17 April ini terlihat sedikit ada penambahan.
Dan memang berdasarkan data juga terjadi penambahan seperti itu ya, penambahan penumpang.
Calon penumpang yang akan berangkat dari Jakarta menuju ke kampung halamannya masing-masing.
Untuk suasananya pun di sini dapat saya gambarkan ya.
Mulai dari malam tadi ini sudah ada banyak calon penumpang yang menunggu menginap di sini.
Sama seperti hari-hari sebelumnya.
Karena memang kalau bisa saya informasikan, ini kereta.
Pertama yang nantinya akan ada hari ini itu baru ada pukul 5 pagi.
Tetapi mereka sudah bersiap sedari malam menginap di sini bersama dengan keluarga yang menghabiskan waktu.
Sahurnya pun di sini.
Dan bisa diinformasikan juga ya Dea dan juga Iqbal, berdasarkan data dari Humas KAI Daerah Operasional 1.
Yaitu jadi daerah di Stasiun Senen dan juga Gambir ini memang dikatakan, dicatatkan ini terjadi peningkatan.
Untuk hari ini dibandingkan dengan hari sebelumnya di Stasiun Senen sendiri ini terjadi peningkatan sebanyak 400.
Jadi kalau kemarin ada sekitar 23.600 penumpang seperti itu yang memang akan berangkat dari Jakarta menuju ke daerah-daerah, hari ini ada 24.
Jadi ada kenaikan 400 pun di Gambir ada kenaikan.
Jadi dari 15.000 jadi 15.800 seperti itu.
Nantinya di tanggal 21 ini menjadi salah satu puncak arus balik.
Di mana okupansinya ini mencapai
Dan dikatakan juga di Gambir ini ada 38.
Dan memang kalau misalnya dikatakan untuk persiapan pemerintah dalam hal arus mudik selama 2023 ini, memang beberapa pun ditambah ya seperti adanya.
Saya sempat ke sini ya Dea dan juga Iqbal di waktu masa-masa awal Ramadan ini tidak terlalu ramai, cukup sepi, termasuk bangku-bangkunya pun tidak ada.
Untuk persiapan mudik ini untuk bangku ditambah seperti itu.
Kemudian juga dikatakan bahwa kereta api yang biasanya operasional hanya 30 diberikan penambahan.
Kemudian juga perjalanan ditambahkan termasuk yang ada di samping saya ini nih.
Di samping saya ada salah satu playground yang tadinya tidak ada.
Tetapi mengingat bahwa arus mudik ini dilakukan oleh banyak keluarga yang membawa anak-anak.
Jadi memang untuk demi kenyamanan bersama maka dibuatlah playground seperti ini.
Nah, untuk bincang-bincang juga saya
Saya akan mengajak Dea dan juga Iqbal untuk ngobrol bareng dengan salah satu pemudik yang ada di sini.
Ini mau mudik ke mana?
Ini sudah biasa selalu mudik dengan kereta armadanya atau berganti-ganti?
3 tahun terakhir ini pakai kereta terus.
Nah, ini dari arus mudik selama 3 tahun terakhir ini apa sih yang dirasakan berbeda?
Lebih ramai kah?
Terus juga fasilitasnya bagaimana?
Fasilitas yang ini, taman bermain ini baru sih.
Baru saya lihat.
Terus sama ornamen-ornamen juga kayaknya baru saya lihat di sini.
Sama kepadatan sih, udah banyak yang mulai mudik ya, lebih awal.
Ini sudah sampai di sini jam berapa?
Tadi malam jam.
Ini dengan adanya seperti ini tuh membantu banget gak sih?
Apalagi kan anak menginap begadang di sini.
Jadi seperti apa nih tanggapannya dengan fasilitas baru seperti ini?
Pertama sih mau mengucapin makasih dulu buat KAI ya.
Karena udah membantu banget dengan penambahan fasilitas ini buat anak-anak.
Jadi kitanya terbantu ya.
Buat istirahat juga bisa ganti-ganti gitu.
Jadi salah satu hal simpel tapi sangat berarti khususnya untuk para ibu ataupun orang tua yang membawa anak.
Karena menunggu di sini tentunya menghabiskan waktu, ini anak rewel dan lain sebagainya.
Jadi ini sangat dirasakan.
Terima kasih buat KAI sudah terfikirkan untuk menambahkan arena bermain.
Terakhir nih Mbak, ini kan sudah masa-masa COVID yang mulai naik lagi.
Apa sih persiapan-persiapan atau ada kekhawatiran terakhir?
Tentunya pakai masker ya, sama cuci tangan, terus jaga jarak gitu.
Terus kita tetap waspada aja sama sekitar.
Ade, semoga perjalanannya menyenangkan ya.
Mbak, sekali lagi terima kasih banyak.
Baik, itu dia Anggun dan juga Iqbal, salah satu perbincangan kita dengan calon pemudik yang akan berangkat.
Tapi sudah bermalam dan memang persiapannya tiga hal tadi, jumlah KA ditambahkan perjalanan.
Ditambahkan bangku juga pun dengan dibangunnya arena bermain ini mungkin terlihat simpel.
Tapi ternyata sangat berarti untuk para penumpang yang memang orang tua.
Dan memang kalau yang saya garis bawahi lagi ya, Dea dan juga Iqbal, yang menarik juga kami temui di sini adalah para penumpang yang banyak ini di sini.
Ini bukan hanya mereka yang berpergian dari Jakarta menuju ke kampung halaman.
Tetapi banyak juga yang dari kampung halaman menuju Jakarta untuk mudik nih.
Untuk datanya sih kita masih menunggu seberapa banyaknya ya.
Tapi menjadi salah satu.
Hal yang menarik bahwa mudik itu tidak hanya dari Jakarta menuju ke kampung halaman.
Tapi dari kampung halaman juga menuju Jakarta ternyata banyak juga yang melakukan mudik.
Yang menggunakan armada kereta api di stasiun Senen ini.
Iqbal dan juga Dea.
Baik, nih ya kadang-kadang orang lupa.
Kadang-kadang orang berpikir hanya dari Jakarta para perantau ini pulang ke kampung halaman.
Tapi ada juga orang asli Jakarta yang merantau dan pulang menggunakan kereta api.
Terima kasih Sandra Insanasari melaporkan langsung dari stasiun kereta.
Senen di Jakarta Pusat.